Aku sayang sama kamu. Aku cinta sama kamu.
Kamu bilang kamu cinta sama aku. Semuanya terlambat, Neo.
Neo, itu tadi Aurel baru keluar.
Dia mau ke kantor.
Lu nggak ketemu dia?
Gue ke sini mau ngejengukin lu.
Semuanya jadi kacau.
Kayak gini.
Dokter bilang ini udah mulai membaik.
Syukurlah kalau begitu.
Tapi gue tetap masih belum tenang.
Kalau gue nggak nebus kesalahan gue sama lu.
Frey, gue mau ngelakuin apa aja permintaan lo.
Asal gue bisa nebus kesalahan gue.
Jangan bikin dia sedih atau nangis lagi.
bukan lo juga sedih
Bukannya lu juga sayang sama dia?
Bukannya lo suka sama dia?
Kalau lu nggak sayang sama dia, lu nggak mungkin berkorban segini besarnya buat dia.
Kenapa sih lo nggak berusaha untuk ngejar cintanya Aurel?
Sebagai kakak adik doang.
Lu sebagai cowok yang dicintai sama Aurel.
Jangan sia-siain dia lagi.
Soalnya gue sebagai abangnya.
Kalau lu bikin dia sedih atau nangis lagi.
Ngerti?
Gue akan melindungi Aurel.
Dan gue gak akan pernah membuat Aurel menangis.

Ya, aku nggak nyangka kalau keadaannya bisa kayak gini sekarang.
tapi kak ibu
saya mau mencoba minum nusantara
kenapa cyberpunk guidance
kamu mau tunggu
Ini.
Kita nggak usah berhubungan lagi.
Ini surat pengunduran diri aku.
Dari kantor ini.
Rel, tapi kenapa?
Apa aku selalu bikin kamu sedih?
Apa aku selalu bikin kamu menderita?
Sama sekali bukan karena itu kok.
Sekarang ini Frey lebih butuhin aku.
Baru aja aku ngasih surat pengunduran diri aku. Loh, kenapa?
Bukan di sana. Tapi tempat aku di sini. Sama kamu.
Kamu gak usah ngorbanin.
Lagi ke kantor. Kalau enggak nanti si Neo pasti repot. Aku nggak ngorbanin apa-apa.
Justru aku di sini sama kamu.
Keputusan aku. Kamu udah makan belum? Masih belum kan? Ya udah, aku siapin dulu ya. Semuanya terlambat, Neo. Dulu kamu masih punya
Kesempatan untuk meraih aku, untuk balas semua perasaan aku ke kamu. Sampai akhirnya aku capek.
Ngejar-ngejar kamu terus.
Apa mungkin Aurel udah gak sayang
Keputusannya gini aja. Aku nggak mungkin bisa ngelepasin kamu, Aurel.